Anda kembali CNN Indonesia Today, Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia PBSI terus mempersiapkan diri menuju Olimpiade Tokyo yang akan berlangsung 23 Juli hingga 8 Agustus mendatang.
Ya, selain menggenjot persiapan 11 atlet yang sudah hampir pasti lolos ke Olimpiade, PBSI juga merangkul dua sponsor baru baik dari pihak swasta maupun BUMN.
11 atlet pelatnas bulu tangkis Indonesia hampir dipastikan telah mengantongi tiket bertanding pada Olimpiade Tokyo pertengahan tahun ini.
Untuk pemain tunggal putra ada Anthony Sinisuka Ginting dan Jonatan Christie, sedangkan tunggal putri diwakili Gregoria Mariska Tunjung.
Sedangkan ganda putra ada dua pasangan yakni Marcus Gideon Kevin Sanjaya dan Muhammad Ahsan Hendra Setiawan.
Adapun untuk nomor ganda campuran terdapat Pravin Jordan Melati.

Meski belum ada pengumuman resmi dari BWF, nama-nama tersebut hampir pasti lolos kualifikasi karena masuk ranking 16 Road to Olympics untuk nomor tunggal atau 8 besar untuk sektor ganda.
Selain terus mempersiapkan atlet menuju Olimpiade Tokyo, PBSI mencari sponsor untuk mendukung kontingen badminton Indonesia pada pesta olahraga terbesar nanti.
Setelah berhasil merangkul pihak swasta, kini PBSI juga telah menjalin kerjasama dengan salah satu bank milik pemerintah yang berlaku selama 4 tahun mendatang.
Keberhasilan PBSI merangkul dua sponsor di
Ditanggapi positif oleh pemain ganda putra Indonesia.
Peraih medali emas Asian Games 2014 itu menganggap.
Sponsor merupakan bagian penting.
Pada era industri olahraga.
Ini sangat berarti buat kami.
Untuk menunjang prestasi kami.
Kemudian hari ya, di masa depan.
Kan jersey nih, yang pasti kan.
Kita pakai ini di pertandingan.
Bukan hanya nama Indonesia.
Tapi ini adalah sebuah.
Barang yang sakral buat kita.
Jadi apa pun yang kita pakai nanti.
Ini sangat sangat harus ada energi positif.
Yang harus nanti di lapangan.
Babak kualifikasi bulu tangkis.
Untuk Olimpiade Tokyo seharusnya.
Berakhir 15 Juni nanti.
dengan singapura open dua ribu dua puluh dua
Sebagai turnamen penutup rangkaian kualifikasi.
Namun pengetatan perjalanan.
Menuju Singapura imbas meningkatnya.
Jumlah kasus COVID-19.
Membuat BWF memastikan tidak menjadwal.
Ulang Singapore Open, sehingga perhitungan.
Poin ke Olimpiade Tokyo telah berakhir.
Avandi Wiradinata, CNN Indonesia.